Banget. Wah, banyak banget. Wah, hebat. Wayang bisa bikin.
Makan enak.
Mayang. Apa yang terjadi?
Bapak ini orang tuanya ya?
Tadi anak Bapak keserempet mobil.
Makanya kita bawa ke rumah sakit, Pak.
Kenapa Putih bisa sampai keserempet mobil?
Ini pasti gara-gara kamu kan?
Ajak Putih kabur dari rumah?
Kalau ada Om baik sama kita, Kak Putih gak bakalan ketabrak.
kalau jangan baik sama kita
pak putri gak bakalan ketabrak

Aku
Aku
Mumpung gak ada orang yang lihat aku.
Aku harus merubah baju aku.
Supaya nggak ada orang yang curiga.
Syukurlah Tante selamat.
Iya, dia bidadari.
Dan dia yang nyelamatin kakak tadi.
Kok bajunya ganti?
Bajunya dari mana?
Aku memang bidadari.
Tapi Tante mohon sama kalian berdua.
Tolong rahasiakan jati diri Tante.
Jangan panggil Tante Bidadari.
Kalau kalian menemukan mahkota tante.
Kasih tahu sama tante ya.
Karena tanpa mahkota itu tante gak akan punya kekuatan yang maksimal.
Tante juga gak akan bisa pulang ke kayangan.
Aku dan Ari akan mencari mahkota Tante.
Tapi tante tinggal sama kita ya.
Yeay. Tapi

Aku nari ya.
Seperti yang aku lihat.

Di hadapan.
Manusia.
Kalau tante sengaja menari.
Tante akan lenyap selamanya.
Putri, kamu udah sadar?
Kamu baik-baik aja kan?
Putih nggak apa-apa, Om.
Untung ada Tante Mayang yang nyelamatin aku.
Makasih ya, kamu udah selamatin keponakan saya.
Tuti.
Ari.
Kalian pamitan dulu sama Tante Mayang.
Aku nggak mau pulang kalau Tante Mayang nggak boleh ikut.
Putih, Om kan udah bilang kalau Tante Mayang itu nggak bisa ikut pulang sama kita.
Kan Tante Mayang udah nolongin Kak Putih.
Kita harus balas kebaikannya dong.
Kalau Tante Mayang nggak boleh ikut.
Biar Ari sama Kak Putih cari tempat tinggal lain aja sama Tante Mayang.
Tante Mayang boleh ikut tinggal sama kita.
ya om makasih

Mas.

Wow, siapa yang masak nih?
Udah Gi makan nih, nanti keburu dingin loh makanan.
Nanti kalian di rumah jangan pada nakal ya.
Om berangkat dulu ya.
Aku baru pulang dari luar negeri dan aku kangen banget sama kamu.
Sayang, mereka siapa?
Yang ini Mayang, dia yang jagain Putih sama Arif.
Kamu serius, sayang?
Bukannya kamu gak suka banget kalau di rumah kamu ada anak anak kecil?
Sekarang mereka tanggung jawab aku.
Masalah ini nggak ada hubungannya sama hubungan kita.
Jadi aku minta sama kamu.
Kamu nggak usah ikut campur sama urusan keluarga aku, oke?
Ada yang aneh sama kamu.
Tante itu siapa sih, Om?
Itu pacarnya Om. Udah nggak usah dipikirin.
Sayang, kamu kenapa sih kok cemberut gini?
Tadi aku habis dari rumahnya Krishna, Ma.
Seenaknya aja dia nampung ponakannya di rumahnya.
Aku takut nanti Krisna jadi gak punya waktu buat aku.
Malah di rumah nyari pembantu cantik lagi mah.
Memangnya kayak gimana sih?
Komunikasi kalian selama ini.
Udah lama. Pokoknya belakangan ini Krisna bener-bener aneh.
Apa? Ada keponakan baru di rumahnya Kak Krisna?
Giliran Tisa aja gak boleh main lama-lama di rumahnya.
Citra, kamu harus cepet dong ngomong sama Krishna.
Jangan sampai kehadiran mereka itu mengganggu hubungan kalian berdua.

Siang, ibu-ibu. Ada yang bisa saya bantu?
Bu Cindy, kami datang ke sini untuk minta penjelasan tentang paket tur wisata kami.
Kapan kami berangkat?
Iya, bener Bu.
Kalau nggak jelas kayak gini, mendingan uangnya kembalikan aja sama kami.
Sabar, Bu, tenang. Ibu-ibu semua pasti berangkat.
Cuma sekarang memang sedang ada masalah di tour agent Singapurnya, Bu.
Masalah-masalah terus. Pokoknya kami nggak mau tahu.
Yang jelas kami minta uang kami kembali.
Tapi maaf ibu-ibu, uangnya itu sudah saya kirim ke sana.
Kalaupun mau dikembalikan, perlu proses yang lama, Bu.
Oke, kami tunggu. Tapi kalau dalam satu bulan ibu tidak bisa mengembalikan uang kami,
Kami akan laporkan ibu ke pihak yang berwajib.
Kamu lihat kan?
Mama tuh sekarang sedang dalam masalah, sayang.
Pokoknya dalam waktu kurang dari satu bulan ini kamu harus segera menikah dengan Krishna.